Rumah Pemilu kembali, Saudara. Forum Aktivis Nasional memberikan penghormatan kepada politisi senior Golkar Akbar Tandjung sebagai maestro aktivis Indonesia karena dinilai berpengaruh dalam pemikiran demokrasi di masa reformasi.
Akbar Tanjung pun mengucapkan rasa terima kasih.
Penghargaan diberikan di acara bertajuk Tribute to Bang Akbar Tandjung, Maestro Aktivis Indonesia, di Gedung Nusantara 4 DPR RI Minggu siang.
Atas kontribusi dan keteladanan Akbar Tandjung dalam politik kebangsaan di Indonesia, khususnya dalam mengkader kalangan muda.
Dalam acara ini hadir Ketua MPR RI Bambang Soesatyo, Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia, hingga Dewan Penasehat Forum Aktivis Nasional Maruarar Sirait.
Menurut Bamsoet, sepak terjang Akbar Tandjung dimulai sejak mahasiswa hingga menjadikannya sosok yang disegani.
Ada penghargaan begitu bagus ya.
Aktivis muda sekarang menjadi sangat terdorong, termotivasi untuk mengambil bagian dalam pembangunan bangsa kita.